Inilah jalan Presiden Joko Widodo yang menghubungkan Jalan Robdan dengan Jalan Tun Al-Kubro di Abu Dhabi, Uni Emirat Arab.
Sebelumnya jalan ini bernama Alma Arod Street, diresmikan pada 19 Oktober 2020.
Pemberian nama jalan ini merupakan inisiatif langsung dari putra mahkota Uni Emirat Arab, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
Tak hanya nama jalan, Sheikh Mohammed bin Zayed juga membangun sebuah masjid yang diberi nama Masjid Presiden Joko Widodo.
Masjid ini sedang dalam pembangunan dan ditargetkan selesai pada Februari 2000.
Tidak hanya mengunjungi jalan dan masjid, dalam kunjungannya Presiden Joko Widodo juga berkesempatan menanam mangrove bersama putra mahkota Uni Emirat Arab di Jubail Mangrove Park.
Kedua pemimpin bersepakat meningkatkan kerjasama dalam bidang penanaman dan budidaya mangrove sebagai bentuk peran serta dalam mengatasi perubahan iklim.
Uni Emirat Arab juga mengapresiasi upaya Indonesia.
Melakukan restorasi dan rehabilitasi hutan mangrove.